Jadi diingat ya, bawa barangnya sesuai saja, jangan sampai yang ditahan.
Nanti kalau ditahan menunggu lagi sampai berapa gerhana lagi saya harus menanti berangkat haji.
Bicara gerhana memang tadi malam ya.
Ini ada satu fenomena alam pemirsa yang cukup langka dan kembali terjadi pada malam tadi.
Masyarakat Indonesia dapat melihat gerhana bulan sebagian.
Para pecinta astronomi pun tidak mau ketinggalan mengabadikan fenomena alam ini.
Masyarakat Indonesia baru saja menikmati gerhana bulan sebagian atau parsial pada 7 Agustus pukul 22.50 menit hingga 8 Agustus 2017 pukul 3.50 menit waktu Indonesia Barat.
Momen ini dimanfaatkan oleh komunitas Himpunan Astronomi Amatir Jakarta atau HAJ untuk diabadikan.
Beragam alat seperti teleskop, kamera, serta laptop pun digunakan untuk merekam proses terjadinya gerhana bulan.
Bagi mereka ini merupakan waktu yang sangat berharga karena mereka dapat berkumpul bersama menikmati indahnya gerhana.
Jadi kita menikmati saja dari fase awal sampai fase akhir. Kita lihat perubahan apa ya yang akan terjadi pada saat gerhana bulan sebagian ini.
Jadi kita record, kita foto, dan nanti kita diskusikan pada setiap kegiatan pertemuan rutin kami.
Sementara itu di Sidoarjo, Jawa Timur, gerhana bulan tak hanya dinikmati oleh para
Penggemar astronomis.
Siswa SMP dan SMA pun memanfaatkan kesempatan ini untuk belajar secara langsung.
Karena belum pernah lihat gerhana bulan.
Terus ngelihat sampai apa detail-detail banget itu cuma di buku.
Sebelumnya telah terjadi satu kali gerhana bulan dan satu kali gerhana matahari.
Baik yang bisa maupun tidak bisa dilihat di Indonesia.
Dan diprediksi akan terjadi gerhana matahari total pada 20.

Namun tidak bisa dilihat di Indonesia.